Agus Salim merupakan salah satu warga yang kediamannya dipasang stiker.
Pria parubaya penjual bubur ini mengaku balik ke kampung halaman.
Lantaran orang tuanya meninggal dunia.
Untuk kemudian kita sih tujuannya tidak ingin pulang kampung tujuannya.
Tapi karena kehendak Allah lain, orang tua saya meninggal sebelum Lebaran itu.
Karena begitu terpaksa kan saya pulang kampung.
Terus habis pulang kampung kan saya lebaran sehari saya ke sini.
Belum tahu begini-begini.
Setibanya di Jakarta, petugas Babin Kamtibmas, Babinsa,
Dan kepala desa yang diwakili rukun tetangga mendatangi kediamannya.
Hunian Agus dipasang stiker penanda dirinya dalam pengawasan.
Stiker yang dipasang ini tidak hanya sebagai penanda.
Bahwa ada pemudik yang baru balik dari kampung halaman.
Tetapi juga memberikan informasi kepada warga sekitar untuk tetap waspada.
Satuan tugas COVID-19 berbasis komunitas mikro sebelumnya telah diinstruksikan.
Untuk mendata warga yang tetap mudik meski ada larangan mudik dari pemerintah.
Supaya tahu bahwa dia itu baru pulang dari mudik atau dari kampung halaman.
Jadi minimal kita untuk minimalisir untuk warga yang lain tidak mendekat dulu lah.
Supaya sebelum ada.
Kepastian dia itu.
Agus, warga RT 10 RW 01 Kelurahan Kalibata, Jakarta Selatan.
Sebelumnya telah menjalani tes swab antigen dan hasilnya negatif.
Sehingga ia diizinkan untuk beraktivitas seperti biasa.
Roni Satria, Arif Yunan, Jakarta.